Jelang pertandingan Indonesia Selection melawan tim nasional Islandia.
Kamis besok. Kedua tim mulai berlatih di tempat berbeda, Selasa kemarin.
Timnas Islandia memilih berlatih di Stadion Sultan Agung, Bantul.
Sementara Indonesia Selection berlatih di lapangan Universitas Negeri Yogyakarta.
Suhu udara tropis menjadi kendala bagi timnas Islandia.
Yang berasal dari kawasan beriklim salju.
Tak ada yang istimewa dari latihan kedua tim yang akan bertanding di Stadion Maguwoharjo.
Kamis 11 Januari nanti.
Baik tim nasional Islandia maupun Indonesia Selection.
Tidak memiliki waktu panjang untuk memulihkan fisik sebelum pertandingan digelar.
Perjalanan jauh ke Indonesia ditambah perbedaan cuaca yang ekstrim.
Antara Islandia dan Indonesia menjadi kendala bagi pemain-pemain Islandia.
Yang terbiasa dengan cuaca.

Iklim tropis seperti Indonesia.
Pemain-pemain Islandia dituntut beradaptasi dengan iklim tropis yang panas.
Dalam singkatnya persiapan jelang pertandingan.
Of course, it's different for a lot of players, and we have.
pemain pemain islandia tidak bisa beradaptasi dengan iklim tropis yang panas dalam singkatnya persiapan jelang pertandingan
di lain tempat indonesia selection yang terdiri dari pemain pemain
Day is going to be okay, and it's
Warm at the moment, but we are used to in our schedule to practice in this time, so we try to.
Keep it up and have the same times as usual. Di lain tempat, Indonesia Selection yang terdiri dari
Pemain-pemain yang memiliki polling paling tinggi pilihan supporter mulai berkumpul di Yogyakarta sore tadi.
Nama-nama yang terpilih tidak asing bagi telinga pecinta sepak bola nasional.
Karena pernah memperkuat tim nasional Indonesia.
Nama-nama seperti Christian El Loco Gonzalez, Rafael.
Maitimo, Hamka Hamzah, Titus Bonai, hingga Ahmad.
Jufriyanto merupakan pemain-pemain senior yang pernah memperkuat timnas Garuda.
Pemain-pemain senior ini sore tadi hanya berlatih kekompakan tim.
Di bawah asuhan pelatih PSM Makassar asal Belanda, Robert Rene Albert.
The supporters of Indonesia, correct? So this is the players should be proud to that the supporters select.
And they should play for the supporters.
Islandia merupakan negara dengan jumlah populasi terkecil di dunia.
Tampil mengejutkan dengan lolos ke Piala Dunia Rusia 2000.
Islandia lolos setelah melewati hadangan dua tim elit Eropa.
Kroasia, dan Turki.
Datang ke Indonesia, Islandia membawa hampir mayoritas pemain.
Yang akan tampil di Piala Dunia 2018 mendatang.
Walau bukan kalender resmi FIFA,
Pertandingan di Indonesia dijadikan uji coba bagi anak-anak asuhan pelatih Heimir Hallgrimsson.
Jelang terjun di Piala Dunia mendatang.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.